Tewas akibat terlindas angkutan umum. Kecelakaan itu terjadi pada Rabu malam di jalur Trans Sulawesi, Gowa, Sulawesi Selatan. Korban terjatuh saat motor yang dikendarai pamannya menghindar dari minibus dari arah berlawanan.
Terdekat, kasus ini masih ditangani Satlantas Jakarta Timur.
Warga menyebut di lokasi tersebut memang rawan terjadi kecelakaan, apalagi suasananya sepi pada malam hari.
Tim Liputan CNN Indonesia.